Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga hanya pertengkaran kecil antara Al dan Andin.
Semoga nggak ada masalah besar lagi dalam rumah tangga mereka.
Soalnya ini bakal takes time.
Butuh waktu yang lama.
Susah banget soalnya.
Maaf, Pak, saya benar-benar nggak sengaja, Pak.
Bisa kerja nggak sih lu gua tanya?
Enggak, gue mesti cabut nih.
Laptop gue sensitif.
Dan gue harus balikin data-datanya dulu.
Di sini nggak ada, di kamar juga nggak ada. Ya Allah, kamu di mana sih, Din?
Jangan-jangan pergi lagi ya?
Terus kalian kenapa masih di sini?
Sini, sini, sini.
Andin tadi keluar gerbang nggak?
Dia pergi nggak ya?
Apa kamu sengaja sembunyi dari saya?
Mas Al, jangan galak-galak, Bu.
Kiki itu ke sini mau ngasih tahu Mas Al kalau Mbak Andin udah ketemu, Mas.
Ada di kamar lamanya, tapi Mbak Andinnya nangis.
Cukup lama saya mencari cara agar kamu bisa tersenyum lagi nih.
Lagi-lagi saya yang membuat air mata kamu tumpah.
Kenapa aku jadi sensitif gini?
Kenapa rasanya sakit sekali mendengar bentakan dari Mas Al?
Seharusnya aku gak kaget.
Karena dari pertama kali aku nikah sama Mas Al.
Aku udah sering dibentak.
Kenapa sekarang terasa lebih menyakitkan?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gimana kabar kamu setelah kamu cabut gugatan cerai?
Kamu baik-baik aja kan?
Baik-baik aja kok, Pa.
Aku yakin dari suaranya Andin lagi nangis.
Apa andin berantem lagi sama Al?
Ada yang mau kamu ceritain ke papa?
Kalau ada yang mau kamu ceritain ke papa.
papa selalu selalu selamat
Siap dengerin kamu.
Pa, udah papa tenang aja ya.
Aku baik-baik aja kok, Pa.
Ya udah, Papa nggak akan maksa.
Kalau kamu belum mau cerita, Papa gak akan maksa ya.
Tapi asal kamu tahu, Papa selalu ada buat kamu.
Papa berharap memang kamu betul baik baik aja.
Kalau dengar, kalau lihat kamu nangis, kamu sedih.
Kalau ada apa-apa nanti pasti aku bilang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga hanya pertengkaran kecil antara Al dan Andin.
Semoga nggak ada masalah besar lagi dalam rumah tangga mereka.
Ngapain di sini? Kangen.
Balik lagi ke sini.
Cuma lagi inget-inget masa lalu aja, Mas.
Aku pikir kamu udah mau berubah.
Tapi ternyata hari ini kamu udah bentak aku udah dua kali.
Kamu katanya mau berubah, Mas.
Kau masih dendam ya mas sama aku?
Masih ada yang kamu tutup-tutupin, Mas.
Atau kau bohongin mas sama aku, mas?
Kamu kenapa gak pernah percaya sih sama saya?
Saya.
Tapi belum tentu kan.
Saya bisa langsung berubah seperti malaikat yang gak bisa marah.